Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengimbau masyarakat yang berada di wilayah Jabodetabek untuk waspada akan potensi hujan ekstrim yang akan berlangsung dari sore, malam hingga dini hari.
Hal ini disampaikan langsung oleh Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati dalam konferensi persnya Kamis siang. 29 Desember.
Salah satu penyebab terjadinya curah hujan tinggi karena adanya angin monsun Asia.
Berdasarkan analisa BMKG, potensi curah hujan tinggi di wilayah Jabodetabek terjadi pada esok hari 30 Desember dan juga 31 Desember.
Pada 30 Desember ada 12 wilayah yang akan diguyur hujan dengan potensi hujan lebat, sangat lebat hingga ekstrim, seperti yang terjadi di Kabupaten Bekasi bagian utara.
Sementara pada 31 Desember ada 8 wilayah yang akan mengalami hujan dengan potensi sedang lebat hingga sangat lebat, di antaranya wilayah Jakarta Utara dan Kabupaten Bekasi bagian utara.
Walau begitu, potensi hujan ini sedikit demi sedikit alami penurunan.
Kok tiba-tiba berubah?
Nah, ini ada penjelasannya.
Saya persilakan slide berikutnya.
Nah, karena adanya kehadiran bibit badai tropis, bibit siklon tropis 95W yang berada saat ini di Filipina.
Jadi ini bukan di Indonesia, jangan panik.
Ini di Filipina, tapi kenapa kami ceritakan?
Karena inilah yang menolong.
Seakan-akan menghisap atau apa, mengakibatkan warna merah pink itu tadi menjadi terurai.